Dan setelah momen jabat tangan antara SBY dan juga Megawati yang menjadi sorotan,
Giliran momen foto bersama dengan Presiden, Wapres, dan para mantan presiden yang menarik perhatian.
Momen langka ini diambil setelah upacara penaikan ataupun kenaikan bendera.
Jokowi terlihat mengenakan baju adat Kalimantan Selatan dan JK mengenakan baju adat Bugis.
Sementara Ibu Negara Iriana dan istri JK Mufidah Kalla mengenakan baju adat Minangkabau.
Ada juga Presiden ketiga RI, B.J. Habibie dengan baju adat Bugis.
Presiden kelima RI Megawati yang mengenakan kebaya.
Serta Presiden ke-6 RI bersama dengan istri Susilo Bambang Yudhoyono dalam balutan baju adat Betawi.
Dengan sarung berwarna merah senada dengan warna kebaya Ani Yudhoyono.
Selain itu terlihat juga mantan Wakil Presiden Budiono berserta dengan istri.
Dan istri Presiden keempat Abdurrahman Wahid, Sinta Nuria Wahid.